Keburukan orang lain terhadap yang lain.

Hati-hati, hati-hati. Maaf, Mbak. Mbak tunggu di sini.
Tolong selamatkan cucu hamba ya Allah.
Bila ini suatu cobaan.
Berikan Kevin kekuatan untuk melaluinya.
Dan bila ini suatu hukuman.
Ampuni segala dosa-dosanya ya Allah.
Dan hindarkanlah Kevin dari segala keburukan.
Sepertinya hari ini akan menjadi hari kemenangan bagi saya.
Kaki saya indah sekali, hati-hati ibu-ibu.
Kita harus ke rumah sakit.
Iya, kita ketemu di sana ya.
Oke, cepetan ya, Pi.
Bagaimana semua ini bisa terjadi?
Jadi ceritanya tuh Asma.
Diajak sama Mas Kevin ke villa.
jadi nama kevin
Naik helikopter untuk naburin bunga buat.
bukan buat asma
Asma. Yang punya.
Dasar perempuan bawah.
Pertama kamu makan ibu kamu sendiri.
Kamu mau makan anak saya juga?
Baju apa yang kamu pakai?
Dapat dari mana kamu?
Ini baju dikasih Mas Kevin.
Ulang tahunnya Asma.
Baju itu bisa menjadi kain kafan buat Kevin.
Mas Kevin bisa sembuh.
Kamu pikir saya percaya sama tangisan palsu kamu?
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Kevin.
Saya akan hancurkan hidup kamu.
Kamu tidak bisa menyalahkan Asma.
Ini semua takdir.
Tidak seorang pun yang bisa menolak takdir.
Ini bukan takdir, Ibu.
Ini udah jelas.
Ulah perempuan kampung pembawa sial.
Ini bukan takdir.
Astagfirullah.
ini bukan takdir
ini bukan takdir
Allah itu maha adil.
Allah tidak pernah melimpahkan keburukan orang lain terhadap yang lainnya lagi.
Bahkan Allah tidak pernah menciptakan manusia yang membawa sial.
Jadi ini bukan kesalahan Asma.
Ibu tidak tahu apa yang sudah terjadi, Bu.
Asma menyuruh Kevin untuk membawanya ke villa dan merayakan ulang tahunnya di sana.
dan dia juga yang suruh kevin membawa ke villa dan merayakan ulang tahunnya disana

naik datang pakai helikopter
Sok main jadi putri.
enggak oh my god
Enggak, Oma, enggak. Swasti nggak minta.
Mau apa dari Mas Kevin?

Asma, udah kamu teh bohong ya.
Nggak ada yang percaya sama kamu.
Aku percaya sama Asma.
Aku tahu dia tidak pernah punya keinginan macam-macam.
Ataupun keinginan yang tinggi.
Dia perempuan yang sederhana kok.
Tidak seperti kalian.
Ibu malah membela orang yang bersalah, Bu?
Cukup, Adam. Sekarang bukan waktunya untuk saling menyalahkan.
Sekarang saatnya kita semua berdoa untuk keselamatan.

apa kamu berada dimana
Nak.
Mau ke Jakarta.
Nengok si Asma.
Jangan macem-macem atuh, Abah.

Ada yang jagain Asma.
Nya eta si Abah mah.
nyetah si abah mah
Percaya lah sama si Alda.
Ih, si Abah teh ngomongnya kok gitu.

Alda juga anak Abah.
Percayanya sama si Asma melulu.
Padahal tuh Alda tuh jauh lebih baik daripada si Asma.

Dasar itu anak sial.
kamu suruh pulang si asma
jangan bis silver
Mana?
Si Asma teh mencelakakan orang lain tidak mungkin.

Ambu, Ambu, udahlah, Ambu.
Janganlah menjelek-jelekan Asma di depan Abah lagi.
Gak enak ya.
Abah yeuh. Abah.
Ambu teh capek hati. Ambu nggak tahan hidup sama Abah. Buat apa?
Kamu teh jadi istri Abah?
Sedikit-sedikit si Asma mikirin Asma, Asma deui, Asma deui.
Ya udah atulah kalau capek mah.
Abah pergi aja lah.
Nggak usah, nggak usah.
Abah mau minta Restu anterin Abah ke Jakarta yuk.
Pak Hamzah, Ibu.
Saat ini keadaan Kevin sangat kritis.
Untung saja dia loncat sebelum helikopter jatuh dan terbakar.
Tapi lukanya cukup parah.
Dan harapan hidup pun sangat tipis.
Jadi sebaiknya kita semua sekarang.
Minta bantuan kepada Allah, berdoa kepada Allah agar Kevin diberi kesembuhan.
Kenapa ini semua harus terjadi?
Apa dosa Mas Kevin?
Sehingga musibah ini harus terjadi.
Asma udah gak bisa berbuat apa-apa, ya Allah.
Kecuali memohon kepadamu, ya Allah.
Selamatkanlah Mas Kevin.
Sembuhkanlah Mas Kevin, ya Allah.
Mangga atuh, Pak Hamzah.
Tidak bisa ikut.
Nengok calon suaminya Asma yang kecelakaan.
Saya juga jadi nggak enak.
Ngajak Restu nemenin saya.
Saya malah yang senang.
Pak Giman sudah ngajak anak saya.
Biar dia juga bisa banyak belajar.
Sama Pak Giman tentang hidup juga agama.
Ayo, Abah, kita berangkat.
Assalamualaikum Pak Hamzah.
Assalamualaikum, Pak, Bu.